Sayang, ke kantin yuk.
Ya, kok kamu gitu sih? Yuk, bentar aja.
Aku traktir deh.
Gitu dong, yuk.
Aku harus cari cara buat jawab suratnya Glenn.
Duh, Glenn, kita makin lama makin mesra aja ya.
Lagian kamu tuh kenapa sih ngelamun aja?
Mikirin apa sih?
Sorry nih, gue ada sesuatu yang gue lupa ambil di kelas.
Glenn tuh kenapa sih?
Dia udah balas surat gue belum ya?
Diculik sama adik nyokapnya si Eran.
Terus diancam mau dibunuh.
Glenn dapet surat dari siapa ya?
Jadi nggak, jadi nggak?
Gimana perkembangan hubungan lo sama si Lucky?
Makin lama makin mesra.
Makin hari Lucky tuh makin romantis sama gue. Iya.
Tadi gue liat Glenn lagi baca surat.
Cuma gue gak tahu suratnya dari siapa.
Jangan-jangan surat dari Laura lagi.
Ya gue juga mikirnya.
Cuma gue gak punya bukti.
Daripada lo mati penasaran kayak gini.
Lo baca surat dari siapa sih?
Bukan surat kok.
Udah deh, lo tuh gak usah ngeles ya.
Ini dari Laura.
Dia ngajakin gue balik.
Tuh kan, Ra.

Kurang ajar banget itu cewek kuman.
Dengar, dengar, dengar.
Dia cuma ngajak gue balik, nggak penting.
Jadi gue sekarang mau nemuin dia.
Gue mau balikin surat ini dan.
Gue mau nolak dia mentah-mentah.
Ra, mendingan kita ikutin dia aja.
Siapa tahu dia bohong.
Glenn udah baca belum ya surat dari aku?
Kalau Era sampai tahu aku surat-suratan sama Glenn gimana?
Terus dia ngadu ke Tante Safira.
Aduh, bisa-bisa aku dimarahin.
Nulis-nulis surat ke gue tuh maksudnya apa?
Mana ada cowok yang mau balik sama cewek pembohong kayak lo?
Eh, diem, diem.
Gue tuh udah punya pacar, oke?
Lu nggak usah deket-deket gue lagi.
Lu nggak usah nulis-nulis surat ke gue lagi, ngerti nggak?
Nih, nih, makan tuh surat.
Oh, jadi lo masih suka ngegodain Glenn?

Cewek kuman.
Lo tuh emang bener-bener gak tahu malu ya.
Udah jelas-jelas Glenn tuh gak suka sama lo.
Tetep aja lo ngegodain dia.
Malu-maluin tau nggak?
Glenn, mending kita pergi aja yuk.
Pasti Glenn cuma pura-pura kayak gitu.
Dia nggak mungkin, Sya.
Kan perhatian sama aku.
Aduh, please, Pom.
Cuman itu caranya supaya Glenn bisa dapat surat dari aku.
Tapi kan bukannya dia suka nyakitin lu, Ra.
Sekarang tuh Glenn udah tahu yang sebenarnya.
Jadi please ya bantu aku ya.
Tapi kalau Glenn ngajak ribut beneran kayak gimana?
Gue kalah dong.
Kamu tenang aja.
Kamu kasih surat dari aku ke Glenn.
Tapi jangan sampai Era tahu, oke?
Udah deh, gue mau.
Tapi dengan terpaksa.
Eh, minggir lu.
Apaan sih lo?
Gue lagi ada urusan pribadi sama Glenn.
Lu tuh kok jadi cowok tuh gentleman dikit dong.
Eh, maksud lu apa lu ngomong kayak gitu, hah?
Ngajak gue ribut?
Enggak.
Gua ke sini bukan nantangin lu ribut.
Gue cuma pengen ngasih tau sama lo.
Lu tuh terlalu kasar sama Laura.
Jadi lo marah-marah sama Glenn karena disuruh Laura?
Ini atas inisiatif gue sendiri.
Gue tuh paling gak suka, tau gak?
Nggak apa artinya AA?
Ah, itu cowok pengecut kayak lu, tau gak?
Emang gue pernah ngapain sampai lu berani nantangin gue kayak gini?
Eh, gue udah bilang, gue tuh ke sini bukan nantangin lo.
Gue cuma pengen ngasih tahu.
Lu dulu inget nggak? Lu pernah ngelempar surat ke Laura.
Lu juga harus ingat, Glenn.
Kalau dia tuh mantan cewek lu, tau gak?
Bukannya Glenn yang gak punya hati.
Tapi emang Laura aja tuh yang kegenitan.
Kirim-kirim surat segala lagi.
Terserah mau lu deh.
Gue cuma pengen ngingetin.

Tapi kok Laura yang pakai celemek dan pegang sapu?
Duh, mampus gue.
Bisa ketahuan deh gue sama Glenn.
Tuhan gak mau bantuin aku.
Ada yang peduli sama aku.
Aduh, pasti asik banget ya camping sama pacar sendiri.
Lo pasti ngiri kan sama gue?
Nanti gue berduaan deket api unggun sama Glenn.
Gua rasa ada kejahatan di sini.
Eh, lu punya mulut berisik amat sih.
Bisa diem gak sih?
Lu yakin si Omas di sini?
Sampai jumpa.